Bahwa anakmu si Majidlah yang mengemudikan jeep itu pada waktu kecelakaan terjadi.
Dengan kata lain, saya harus mengatakan kepada polisi bahwa anak saya lah yang menabrak ibu dan anak gadisnya itu.
Apakah Pak Mandor tidak tahu hukuman apa yang bakal ia terima dalam kasus itu?
Hukuman apa pun yang terjadi, kamu harus merelakan.

hukuman apapun yang terjadi kamu harus merilakan
Jangan ngebut dan ganda.
Jalan di sini kan bukan jalan aspal seperti jalan tol.
Ah, kamu cengeng banget sih, Jit.
Mobil itu kan kendaraan berkemampuan cepat.
Lihat saja kilometernya sampai 140 per jam.
Itu artinya mobil ini memang sudah dirancang untuk berkecepatan tinggi.
Ngerti nggak kamu? Tapi Den Gana kan tidak punya SIM. SIM aku memang belum punya.
Tapi kalau soal nyetir, aku berani diadu sama yang sudah punya SIM.
sim aku memang belum punya sim
Polisi sudah akan datang kemari untuk mulai.
Menangani kasus kecelakaan tadi. Dari si Tatang, aku baru dengar bahwa ibu dan anak itu dalam keadaan gawat. Ibunya yang lebih parah, Pak.
Sedang dirawat di ruang darurat. Sampai sekarang belum sadar. Kalau sampai ibu itu mati karena kehabisan darah,
Ceritanya akan jadi tambah ruwet.
Masalah. Pertama, jeep itu dipergunakan dengan cara tidak sah. Kendaraan itu ditaruh di sini untuk diperbaiki remnya.
Yang blong, bukan untuk jalan-jalan. Kedua, tidak satu pun di antara
Kedua anak itu yang memiliki SIM. Ini yang memberatkan. Besok pagi.
Kau yang mewakili menceritakan semuanya. Kenapa mesti saya? Kan bisa Den Gandak sendiri yang
Karena anakmu si Majidlah yang mencuri kunci jeep itu dari.
Gantungannya di kantor. Ia lakukan itu kan karena dipaksa sama Den Ganda. Kalau tidak, mana mungkin dia berani. Justru Den Ganda yang dia
hei setelah adanya masih tapi revival
Itu. Persis. Apakah Pak Mandor tidak tahu hukuman apa yang bakal ia terima dalam kasus itu? Hukuman apa pun yang terjadi, kamu harus merelakan. Kenapa? Karena
Aku tidak menghendaki Den Ganda anak juragan kita terlibat. Itu soalnya.